Sabtu kemarin calon presiden nomor urut 01 Joko Widodo menghadiri deklarasi dukungan alumni sejumlah universitas yang berlangsung di Gelora Bung Karno.
Di hadapan pendukungnya, capres petahana ini menyinggung soal pengalaman dalam menjalankan pemerintah.
Deklarasi dukungan ini digelar di Plaza Tenggara Kompleks Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta.
Jokowi hadir ke panggung deklarasi dengan mengendarai sepeda didampingi Ketua Gerakan Alumni UI Fajar Soeharto.
Serta anggota Dewan Pengarah TKN Puan Maharani dan Pramono Anung.
Dalam orasinya, Jokowi bercerita pengalamannya selama di pemerintahan mulai dari Wali Kota Solo hingga Presiden Republik Indonesia.
Jokowi menyebut manajemen pemerintahan sangat berbeda dengan manajemen di luar pemerintahan.
Dirinya bahkan memerlukan 1,5 tahun untuk belajar memahami manajemen pemerintahan.
Lantaran banyak hal yang harus dipelajari.
Ternyata masyarakat memberikan.
Amanah kepada saya.
Meskipun menangnya sedikit tipis, tapi yang penting menang.
Ya, kemudian saya masuk dari dunia bisnis masuk ke dunia pemerintahan.
Apa yang saya alami saat itu? Saya banyak terkaget-kaget, saya harus banyak belajar.
Di awal-awal itu betul-betul pusing karena memang belum memiliki pengalaman memerintah di pemerintahan.
Itu yang saya sampaikan di awal lagi, diperlukan pengalaman dalam memerintah.
Apalagi sebuah negara yang besar seperti Indonesia ini.
tunggu seferat impian mereka